Dihukum mati di sana.
Aku tidak mau dihukum mati.
Berikan aku hukuman apa saja.
Asal jangan di sidang Balairung, aku mohon.
Aku ingin kau dihukum menjadi seorang pekati.
Sedang apa dia?
Gerak geriknya sangat mencurigakan.
Aku harus mengikutinya.
Di mana kau, Nek?
Aku sangat butuh bantuan.
Prahasini, kita harus bersandiwara. Baiklah kalau begitu, Nek. Cepat pukul aku. Akan kubunuh kau, Prahasini.
Up. Ya. Nimas, tolong aku, Nimas. Perempuan iblis itu hendak membunuhku.
Nyi Rompang, ternyata kau masih hidup.
Nimas, apakah kau baik-baik saja? Aku baik-baik saja.
Mari kita tangkap orang itu, Nimas. Aku akan sendirian melawannya.
Kau tenang saja di sini.
Nenek, sebaiknya kau cepat pergi dari sini.
Baiklah, cepat serang aku.
Astagfirullahaladzim.
Ke mana dia pergi?
Entahlah, Nimas, aku pun tidak tahu. Dia hilang begitu saja.
Jurus Halimau.
Aku yakin dia menggunakan jurus itu.
Sudahlah, kalau begitu biarkan aku periksa lukamu.
Tidak perlu perhatian. Aku baik-baik saja.
Baiklah kalau begitu, sebaiknya kita segera kembali ke istana.
Bah kau Nimas Rara Santang.